Pemerintah melalui juru bicara COVID-19 berencana mewajibkan vaksin dosis ketiga atau booster.
Sebagai syarat masuk ke fasilitas publik, hal tersebut dilakukan.
Guna meningkatkan antibodi masyarakat terhadap penularan COVID-19.
Dan kita sudah terhubung dengan produser lapangan CNN Indonesia.
Ada Iqbal Kiarso di kawasan Gelora Bung Karno, Jakarta.
Selamat siang Iqbal.
Iqbal, kita ingin mengetahui bagaimana kemudian respon publik begitu ya.
Masyarakat yang Anda temui di sekitar Anda.
Tentang adanya wajib booster di sejumlah fasilitas umum atau fasilitas publik yang akan dicanakan pemerintah.
Ya, selamat siang Ferdi dan juga pemirsa.
Untuk pertanyaan Anda, memang tadi kami sempat mewawancarai beberapa masyarakat.
Yang berolahraga di Gelora Bung Karno ini pada Minggu pagi.
Dan beberapa jawaban yang dijawab oleh para pengunjung di Gelora Bung Karno ini.
Ketika ditanya soal wajib vaksin booster untuk masuk ke fasilitas publik tentunya beragam.
Tadi kami menemukan ada beberapa yang mengatakan bahwa perlu atau penting memang adanya vaksin booster.
Untuk masuk ke fasilitas publik, tentunya agar mereka tetap merasa aman.
Berada di fasilitas publik meskipun tentunya memang kewajiban untuk menggunakan masker di area publik.
Tentu sudah boleh dibuka atau dilepas kebijakan tersebut.
Namun tentunya dengan adanya vaksin booster tadi mereka mengatakan bahwa tentunya itu akan merasa.
Lebih aman dibandingkan dengan belum vaksin.
Ataupun baru vaksin kedua gitu.
Namun juga tentunya ada yang kontra terkait dengan rencana kebijakan tersebut.
Di mana masyarakat juga mengharapkan adanya ketakutan dari penggunaan vaksin ketiga tersebut.
Karena tentunya jika nantinya ada vaksin ketiga diterapkan.
Tentunya mereka beranggapan bahwa nantinya bahkan ada vaksin keempat dan vaksin selanjutnya.
Sehingga kekhawatiran mereka untuk terus update terkait dengan penyuntikan vaksin itu menjadi ketakutan tersendiri, Ferdi.
Namun mereka yang kurang setuju terkait dengan adanya kebijakan terkait dengan wajib vaksin booster di fasilitas publik ini.
Mereka mengatakan bahwa memang vaksin kedua saja sebenarnya sudah cukup.
Apalagi sekarang memang sudah diterapkan wajib untuk melakukan scan atau pindai barcode terkait dengan Peduli Lindungi, Ferdi.
Dan untuk wacana terkait dengan wajib vaksin booster atau dosis ketiga untuk fasilitas publik.
Memang sudah disampaikan oleh juru bicara penanganan Satgas COVID-19.
Yang mengatakan bahwa tentunya nanti akan ada pemberlakuan wajib vaksin booster atau dosis ketiga.
Bagi masyarakat yang tentunya ingin mengakses fasilitas publik.
Namun tentunya hal tersebut masih dalam kajian yang dilakukan oleh Satgas maupun dari Kementerian Kesehatan.
Namun dari Satgas COVID-19 Wiku Adhisa Smito itu mengatakan bahwa penggunaan atau wajib vaksin booster atau dosis ketiga ini.
Bertujuan untuk meningkatkan antibodi masyarakat guna menghindari penularan COVID-19.
Atau mencapai herd immunity yang tentunya diharapkan bagi semua masyarakat di dunia.
Dan juga tentunya khususnya di Indonesia, Ferdi.
Selain juga untuk mencegah penularan COVID-19 dan meningkatkan antibodi.
Sebenarnya Satgas COVID-19 ini mengatakan bahwa untuk vaksin dosis ketiga ini perlu ada peningkatan.
Karena capaian booster vaksin dosis ketiga di Indonesia ini.
Wiku Adhisa Smito mengatakan bahwa ini bersifat stagnan sejak Januari 2022 lalu.
Terkait dengan kebijakan itu memang sebenarnya sudah sempat diberlakukan.
Dari keterangan yang kami dapat.
Dari yang juga sudah disebarkan dari surat edaran nomor 20.
Tahun 2022 tentang protokol kesehatan pada pelaksanaan kegiatan berskala besar.
Dalam masa pandemi COVID-19.
Sehingga kegiatan yang termasuk dalam pelaksanaan kegiatan berskala besar ini.
Peserta yang sudah di atas 18 tahun ini diharapkan atau diwajibkan.
Untuk sudah melakukan vaksin dosis ketiga atau vaksin booster.
Sehingga penting untuk bagi mereka untuk menjaga agar tidak tertular COVID-19.
Namun juga selain itu untuk usia yang dari 6 hingga 17 tahun ini.
Memang masih belum diwajibkan untuk vaksin booster.
Namun diwajibkan juga untuk sudah melakukan vaksin dosis kedua.
Dan memang capaian terkait dengan vaksinasi atau booster.
Vaksinasi dosis ketiga maksud kami dan juga booster ini memang bisa dikatakan stagnan.
Karena dalam 3 hari saja.
Per 30 Juni 2020.
Yaitu hanya lebih dari 50.500.000 dari target sekitar 200 juta penduduk.
Dan ketika 2 hari berselang.
Tepatnya terakhir data per 2 Juli 2022 ini vaksin dosis ketiga atau booster ini.
Baru mencapai 50.900.000 atau bertambah sekitar hanya 200.000 orang.
Begitu saja Ferdi.
Dan angka tersebut masih jauh.
Dibandingkan dari target 200 juta penduduk.
Dan bisa saya sampaikan bahwa di Gelora Bung Karno ini memang wajib vaksin booster atau dosis ketiga ini memang belum diterapkan.
Tapi di pintu masuk area di sekitar-sekitar area ring road dan juga sekitaran pintu masuk area GBK di luar ini.
Memang sudah atau masih diterapkan pentingnya untuk melakukan scan Peduli Lindungi.
Dan diwajibkan juga untuk menyatakan bahwa scan tersebut sudah bertanda hijau.
Agar mereka dapat memasuki area Gelora Bung Karno ini untuk melakukan aktivitas yang mereka inginkan pada Minggu pagi ini, Ferdi.
Iqbal, Anda melihat juga ada tidak sentra vaksinasi yang disediakan bagi masyarakat yang mungkin berolahraga di hari Minggu ini?
Atau memang soal prokes saja yang diperketat di sana?

atau memang soal prokes saja yang diperketat di sana

Belum ada sentra vaksinasi yang dilakukan oleh pihak Satgas maupun dari pihak Gelora Bung Karno sendiri.
Karena memang antisipasi yang mereka lakukan hanya berdasarkan pada pengunjung yang melakukan scan pada Peduli Lindungi.
Namun tentunya Gelora Bung Karno ini sebenarnya memang salah satu yang pertama melakukan vaksinasi untuk COVID-19.
Begitu Ferdi, sehingga nantinya mungkin jika wajib booster atau vaksin dosis ketiga ini pihak dari Gelora Bung Karno juga nantinya akan bekerja.
Bersama dengan Satgas COVID-19 dan Kementerian Kesehatan yang juga sedang menggodok wacana.
Terkait dengan wajib vaksin booster atau vaksin dosis ketiga ini untuk mengakses fasilitas publik.
Sehingga nantinya mungkin akan ada kembali sentra vaksinasi COVID-19 untuk melakukan vaksin dosis ketiga.
Ataupun booster COVID-19 ini.
Ferdi, karena sepanjang keliling Gelora Bung Karno ini yang kami temukan memang banyak scan-scan.
Atau barcode-barcode dari Peduli Lindungi yang memang sudah diwajibkan begitu bagi para pengunjung.
Yang ingin atau melakukan aktivitas olahraga ataupun aktivitas lainnya di Gelora Bung Karno ini.
Sehingga bagi para pengunjung yang ingin mengakses fasilitas publik tentunya masih terus diimbau.
Untuk menyiapkan ponselnya ataupun gadgetnya atau gawainya untuk bisa mengakses Peduli Lindungi.
Sehingga mereka tidak diminta untuk kembali lagi ataupun ditolak begitu masuk ke area fasilitas publik.
Karena beberapa tentunya ada kendala terkait dengan Peduli Lindungi seperti sinyal.
Juga terkait dengan gawainya yang bermasalah begitu, sehingga lebih baik menyiapkan juga kartu vaksin.
Yang bisa ditunjukkan melalui gawainya sehingga mereka bebas gitu untuk mengakses fasilitas publik.
Karena nantinya jika memang vaksin booster ketiga ini diwajibkan untuk masuk ke fasilitas publik.
Tentunya mereka harus siap juga untuk menyiapkan baik gawainya maupun kartu vaksinasi.
Yang memang sudah diterapkan pada aplikasi Peduli Lindungi begitu, Ferdi.
Baik, terima kasih.
Produser lapangan CNN Indonesia Iqbal Kiarso dari kawasan GBK Jakarta.